Kita kembali update informasi dari peristiwa kebakaran yang berada di Balai Kota Bandung.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa.
Langsung dari lokasi kejadian.
Laisa, bisa Anda gambarkan aktivitas saat ini, apakah masih ada proses pemadaman?
Nampaknya di belakang Anda sudah ada tidak api yang membara di sana.
Ya, selamat siang Heranov.
Memang untuk saat ini kondisinya api yang tadi sempat membumbung tinggi begitu di kantor Balai Kota Bandung ini.
Sudah terlihat padam.
Namun saat ini memang kalau kami perhatikan ini masih banyak petugas dari pemadam kebakaran.
Yang masih terus melakukan upaya pemadaman.
Hingga saat ini kalau bisa kami gambarkan, gedungnya sendiri masih mengeluarkan asap begitu dari atasnya.
Namun memang sudah tidak terlihat adanya api dari gedung Bapelitbang.
Yang tadi sempat terjadi kebakaran begitu.
Informasi yang kami dapatkan memang tadi kebakaran terjadi sekitar pukul 10.30 siang.
Atau sekitar 10.38 dan kebakaran ini terjadi di salah satu gedung yang berada di kawasan Pemkot Kota Bandung.
Yakni di gedung Bapelitbang.
Ini merupakan gedung sekitar dua tingkat begitu, dan informasi juga yang kami dapatkan.
Dari petugas yang ada di balai kota ini, memang tadi api itu terlihat dari lantai 2 gedung Bapelitbang ini.
Namun demikian untuk penyebab.
Ataupun apa yang menjadi penyebab utama dari kebakaran yang terjadi pada pukul 10.30 tadi ini.
Kami belum mendapatkan informasi yang lebih lanjut.
Dan untuk saat ini kalau kami pantau juga Heranov dalam proses pemadaman api.
Di gedung Bapelitbang Balai Kota Bandung ini sendiri memang tadi diturunkan lebih dari 20 mobil pemadam kebakaran.
Dari Damkar Bandung dan juga dari UPT-UPT yang ada di Kota Bandung ini.
Sehingga memang totalnya ada sekitar 28 mobil pemadam kebakaran yang diturunkan untuk memadamkan api.
Di gedung Balai Kota Bandung ini.
Hingga saat ini memang petugas masih terlihat banyak sekali yang masih berjaga-jaga begitu di sini untuk memantau begitu.
Agar tidak terjadi kebakarannya lagi begitu.
Dan saat ini juga kalau kami pantau jalan di sekitaran Balai Kota Bandung ini juga sempat ditutup.
Terutama di jalan yang saat ini di kawasan Wastu Kencana menuju ke Aceh.
Ini yang menjadi lokasi dari gedung Bapelitbang ini juga sempat ditutup.
Sehingga memang kendaraan tidak bisa melewati lokasi ini.
Informasi yang kami dapatkan juga memang.
Hingga saat ini tidak ada korban begitu dari kebakaran ini.
Tadi ketika kebakaran terjadi memang masih ada banyak kegiatan di Balai Kota Bandung.
Namun semua pegawai di Balai Kota Bandung maupun Wali Kota Bandung dikabarkan bisa menyelamatkan diri.
Sehingga memang tidak ada korban begitu dari akibat kebakaran pada siang hari tadi ya, Heranov.
Baik, bisa Anda gambarkan kembali kalau memang api berasal dari lantai 2.
Tapi informasi yang beredar bahwa penyebabnya adalah ada proses.
Pengaspalan yang dilakukan di lantai 2.
Apakah proses pengaspalan ini juga sedianya berlangsung di hari biasa begitu, Laisa?
Iya Herano, memang untuk terkait penyebab dari kebakaran ini sendiri kami belum mendapatkan informasi secara pasti.
Begitu tadi juga informasi yang kami dapatkan itu hanya sekilas begitu dari petugas yang ada di Balai Kota Bandung ini sendiri.
Nantinya memang kami masih akan terus mencari informasi.
Dari pihak pemerintah Kota Bandung maupun dari pemadam kebakaran begitu, informasinya juga akan memberikan informasi yang lebih lengkap.
Begitu terkait penyebab kebakaran yang terjadi di Balai Kota Bandung ini sendiri.
Dan memang ini tadi gedung Bapelitbang ini memang salah satu gedung yang dekat sekali lokasinya dengan tempat kerja, ruang kerja Wali Kota Bandung.
Sehingga memang ketika tadi terjadi kebakaran ini memang sedikit mengkhawatirkan begitu.
Karena di sini tempat pejabat orang nomor satu di Kota Bandung itu bekerja.
Dan memang namun untungnya memang ketika kebakaran tadi, pemadam kebakaran juga secara sigap langsung datang menurunkan lebih dari 20 mobil.
Begitu sehingga dalam waktu kurang lebih sekitar 1 jam api bisa dipadamkan.
Dan saat ini pun kondisinya ini sudah mulai terkendali.
Begitu sudah tidak terlihat adanya api, walaupun masih ada proses pemadaman yang terlihat di lantai 2 gedung Bapelitbang ini, Heranov.
Baik, sembari Anda melaporkan, Anda juga harus jaga diri di sana. Laisa.
Tapi Anda boleh berikan gambaran juga kalau memang ada aktivitas pada pagi tadi di sana.
Kalau informasi yang saya himpun juga ada pegawai hingga tamu yang juga berkunjung ke Balai Kota Bandung.
Ini juga diterima oleh Wali Kota Bandung.
Apa aktivitas mereka pada hari ini sehingga juga dikabarkan kepanikan sempat terjadi ketika kebakaran terjadi pada pukul 10.30 tadi?
Ya, Herana, memang informasi yang kami himpun untuk tadi pagi, Wali Kota Bandung memang sedang ada agenda rapat begitu bersama dengan beberapa tamu di ruang kerjanya, yaitu di Balai Kota Bandung.
Namun memang ketika kejadian terjadi, bisa dikatakan begitu para tamu maupun wali kota Bandung beserta pegawai-pegawai yang ada di Balai Kota Bandung langsung menyelamatkan diri.
Begitu berhamburan keluar, memang sempat terjadi kepanikan informasi yang kami dapatkan. Namun meskipun demikian, meskipun terjadi kepanikan, untungnya tidak ada korban jiwa.
Semuanya para petugas maupun tamu maupun wali Kota Bandung yang sedang beraktivitas di Balai Kota Bandung ini bisa menyelamatkan diri dan keluar dari area Balai Kota begitu dengan selamat.
Saat ini pun di lokasi ini masih terlihat banyak pegawai dari Balai Kota Bandung maupun masyarakat yang masih berkerumun begitu, masih melihat untuk memastikan begitu lokasi ini sudah aman lagi sehingga mereka bisa kembali mungkin nanti melanjutkan beraktivitas mereka pada hari ini.
Apakah Anda juga memantau bagaimana untuk keamanan dari dokumen yang tersimpan di Bapelitbang maupun di sekitar lokasi? Apakah ada beberapa dokumen yang terbakar dalam kejadian ini?
Ya, Heranov, saya kurang bisa begitu mendengar suara Anda, namun memang terkait dokumen ataupun draft-draft ataupun buku-buku yang ada di dalam kantor Bapelitbang ini.
Saya juga belum mengetahui secara pasti bagaimana saat ini kondisinya.
Nanti namun kalau kita lihat memang situasinya ini kebakarannya terlihat cukup besar begitu sehingga terlihat melalap begitu semua ruangan yang ada di atas, khususnya di lantai 2 Bapelitbang Kota Bandung ini.
Namun demikian memang terkait dokumen apa saja yang mungkin rusak ataupun terbakar, memang kami belum mendapatkan informasi.
Ya, secara pasti masih belum ada informasi resmi dari pemerintah.
Kota Bandung hingga saat ini terkait apa saja kerugian yang diakibatkan dari kebakaran ini, lalu apa penyebabnya dan bagaimana mungkin nanti jika memang terjadi ada dokumen-dokumen penting yang rusak begitu nanti ke depannya seperti apa, belum ada informasi resmi yang kami dapatkan dari pemerintah Kota Bandung.
Heranov, kami masih menunggu informasi resmi begitu dari atau keterangan resmi dari pemerintah Kota Bandung terkait kebakaran ini. Heranov.
Ya, singkat saja Laisa, beri kami gambaran Bapelitbang ini fungsinya seperti apa ya gedung
Yang terbakar ini? Karena informasinya ini hanya berjarak 100 meter dari ruang wali kota.
Iya, Herano, memang untuk Bapelitbang Kota Bandung ini merupakan lokasi gedung tempat penelitian ataupun tempat berbagai hal yang ada di Kota Bandung juga dilaksanakan di sini.
Ini lokasinya memang jika kita lihat dekat sekali begitu dengan gedung ataupun ruang kerja.
Dari Wali Kota Bandung, sehingga memang ketika terjadi kebakaran tadi sempat terjadi kepanikan begitu di sini karena banyak sekali dokumen-dokumen begitu terkait pemerintahan Kota Bandung di lokasi Bapelitbang ini, sehingga memang dikhawatirkan juga dokumen-dokumen resmi ataupun dokumen-dokumen penting dari pemerintahan Kota Bandung ini juga rusak begitu, sehingga memang ketika kebakaran ini terjadi juga memang menimbulkan kepanikan yang cukup besar.
Namun demikian memang selain dokumen-dokumen itu yang terpenting ketika
Tadi terjadi kebakaran memang tidak ada semua pegawai di Bapelitbang yang ada di gedung Bapelitbang ini juga bisa menyelamatkan diri, sehingga memang hal itu yang menjadi hal yang lebih utama begitu untuk saat ini terkait dokumen-dokumen penting dari pemerintah Kota Bandung itu sendiri memang belum diketahui bagaimana nasibnya hingga saat ini. Kami masih terus menunggu informasi lebih lanjut dari pemerintah Kota Bandung.
Baik, kami akan konfirmasi juga ke Wali Kota Bandung usai Anda melaporkan.
Terima kasih atas laporan Anda.
Laisa Kairunisa langsung dari Bandung, Jawa Barat.